Klaim terhadap efektivitas dari produsen pembuat vaksin di berbagai negara mulai bermunculan.
Lantas bagaimana dengan vaksin yang akan dibeli dan diberikan kepada masyarakat oleh pemerintah Indonesia?
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom, Pak Ahmad Rusdan Utomo.
Ahli biologi molekuler dari Indonesian Young Scientist Forum.
Halo, selamat malam Pak Ahmad.
Selamat malam, apa kabar?
Baik Bapak, sehat Pak?
Alhamdulillah tetap WFH saya.
Tetap WFH, baik. Bapak, ini kita bicara soal vaksin, hal yang ditunggu-tunggu meskipun 3T tetap dilakukan oleh pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Hingga kini kan BPOM ini belum memberikan izin ya, bahkan sudah menyatakan sampai akhir tahun 2020 BPOM memastikan belum memberikan izin.
Bagian apa yang kemudian paling sulit ketika akan memberikan vaksin baru ke manusia?
Ya, jadi kalau kita lihat dari perjalanan clinical trial ya, ini kan fase.
3 ya. Fase 3 itu fase yang krusial karena kita mau melihat adalah dari sisi efektivitas.
Jadi kalau kita lihat fase 1 dan fase 2 itu sudah berlangsung.
Tujuan utama dari fase 2 adalah keamanan.
Jadi ada yang meninggal nggak misalnya, itu utamanya di situ.
Nah, di fase 3 ini tentu kita ingin memastikan masih tetap aman, tapi pertanyaannya adalah efektif apa tidak gitu.
Jadi ini jadi menarik, ini pernyataan dari BPOM, ini saya rasa tepat waktu ya.
Mereka pasti bekerja sesuai dengan kaedah sains juga.
Karena memang saya bisa bayangkan tidak mudah, Mbak.
Karena apa? Karena data efikasi itu adalah data real, data lapangan.
Dia harus menghitung jumlah terjadinya kasus.
Jadi kalau kita lihat seperti vaksin pengumuman dari Pfizer dan juga dari Moderna.
Nah, harusnya dari
Sinovac juga seperti itu kan, mereka sudah mulai juga kan yang di Brazil, di Indonesia.
Pertanyaannya sudah ada berapa banyak nih kasus COVID-19?
Karena targetnya minimal kalau yang di Moderna mereka sudah bisa menumbuhkan 94 kasus COVID.
Nah, yang menarik adalah dari 94 kasus COVID itu kan ternyata di kelompok vaksin cuma ada 5 orang.
Nah, berarti kan sisanya di kelompok placebo kan banyak sekali.
Makanya itu menarik gitu.
Nah, masalahnya sekarang kenapa?
Belum ada data nih.
Bisa jadi emang datanya belum keluar atau mungkin Sinovac masih mengolahnya, belum jadi disclose.
Dan tanpa data itu bagaimana mungkin BPOM kita bisa membuat kesimpulan.
Karena kalau tidak ada data itu ya berarti nanti yang kita dapatkan ini vaksin yang tidak jelas efektivitasnya, itu mungkin lebih berbahaya.
Jadi kalau menurut saya sih memang kita tunggu saja dulu.
Apalagi ini kan tanggung ya, tanggung banget.
Mudah-mudahan sih di akhir tahun ini kan.
Dari tim Unpad dan Bio Farma mudah-mudahan bisa punya data interim analisis.
Nah, tinggal sebulan lagi aja kenapa sih?
Saya juga ingin melihat datanya juga dari tim ilmuwan.
Jadi ini satu apa namanya satu pernyataan yang sangat bijak dari kepala BPOM kita.
Bahwa mereka memang harus melihat bukti efektivitas.
Apalagi sekarang benchmarknya tinggi loh.
Sekarang ini standarnya tinggi sekali.
Mereka udah senang banget.
Ini artinya gini.
Barnya itu tinggi sekali sekarang, apa namanya, untuk melihat efektivitas vaksinan.
Kita kan tentu ingin rakyat Indonesia mendapatkan barang yang bagus kan.
Masa untuk Indonesia barangnya yang KW, enggak dong.
Kita pengennya barang yang bagus juga.
Pak Ahmad, ini kan sebelum efektif sebelumnya harus aman terlebih dahulu ya.
Kalau kita lihat ada kasus di Brazil yang tadi juga Bapak sempat sebut.
Ini salah satu relawan ini sakit sampai meninggal dunia setelah mendapatkan vaksin.
Apakah otomatis vaksin itu memang tidak aman atau memang harus dikembangkan dengan waktu yang lebih lama lagi?
Karena dengan kasus ini tentunya masyarakat awam berpikir dua kali untuk menerima vaksin dari produsen yang pernah punya kasus di Brazil.
Jadi ini menarik.
Karena kalau kita lihat sebelumnya di Indonesia kan juga ada kasus.
Relawan vaksin di Bandung kena COVID.
Nah, tapi pertanyaannya kan masih belum clear.
Sebetulnya. Pertama, apakah relawan yang di Brazil itu mendapatkan kelompok vaksin?
Atau mungkin dia punya kelompok placebo.
Kan kita tidak tahu data itu.
Yang kedua, kalaupun nanti misalnya dia betul di kelompok vaksin, apakah memang kematiannya karena terjadi akibat vaksin?
Karena bisa jadi.
Yang namanya ajal gitu kan.
Dia punya comorbid yang mungkin belum tertangkap sebelumnya, yang belum terungkap.
Akhirnya dia ternyata mempunyai itu bisa saja.
Kami sebagai ilmuwan.
Akan melihat data ya sesuai dengan kenyataannya apa.
Karena kalau kita hanya apa namanya berdasarkan dari berita umum gitu ya, apa saja bisa terjadi.
Makanya sekarang di era transparan seperti ini akan sulit sekali untuk nutup nutupin.
Jadi bagi saya sih kita tunggu saja nanti pernyataan resminya, artikel ilmiahnya.
Karena seperti yang terjadi di tempat lain, seperti Oxford AstraZeneca, itu juga pernah kejadian kan.
Jatuh sakit, mendapatkan severe apa namanya simptom gitu.
Itu pasti ada ininya, apa namanya, ada investigasinya.
Jadi ini pasti yang ketiga, kalaupun memang karena vaksin, mereka juga pasti akan melakukan satu tindakan mitigasi risiko.
Jadi mereka akan jadi tahu juga, oh kira-kira kondisi seperti ini yang memang tidak boleh divaksin.
Jadi kita sih harusnya optimis ya. Dan
Dan kita harus pastikan dan melihat data itu secara fair dan objektif.
Tadi kan Pak Ahmad juga menyebut bahwa kita harus melihat ini secara fair.
Tapi jika memang sudah dirilis misalnya, kita berbicara misalnya data itu dirilis.
Kemudian pasien atau relawan ini yang ketika menggunakan vaksin ini terkena sakit, kena COVID-19 lagi.
Atau misalnya meninggal dunia atau menderita sakit yang lain.
Kemudian apakah Anda melihat ilmuwan ini buru-buru?
Untuk membuat vaksin, apakah ini berbahaya jika ada kesan begitu yang ditangkap oleh masyarakat?
Jadi ilmuwan itu sebetulnya masyarakat juga sebenarnya ya.
Dan tentu kami sebagai anggota masyarakat punya tanggung jawab moral untuk memastikan apa yang kami lakukan ini juga bisa dipertanggungjawabkan.
Dan itu harus jelas juga.
Kalau misalnya nih, misalnya ada bukti bahwa ini betul-betul karena vaksin.
Contoh yang bagus itu seperti.
Kasus vaksin demam berdarah.
Di mana di situ ada kejadian di Filipina yang meninggal cukup banyak gitu. Nah,
Artinya di situ kita pasti akan membuka datanya.
Pasti akan menceritakan bagaimana skenario nya.
Dan ini publik harus tahu.
Kalau misalnya nanti kita punya data efficacy, nah ini juga menarik.
Kenapa sih uji klinis itu nggak bisa buru-buru?
Salah satunya ini tadi, untuk melihat dalam jangka waktu yang panjang.
Ada tidak masalah-masalah yang kita khawatirkan tadi?
Karena kalau kita buru-buru nih, kan ini kan timeline dari uji klinis.
Ketiga itu kan biasanya kan setiap setahun kan.
Dalam setahun itu mudah-mudahan kita bisa mulai menangkap nih.
Apabila ada kejadian yang tidak kita inginkan, itu akan terjadi.
Dan biasanya juga jumlah relawannya banyak.
Seperti di studi Pfizer, Moderna itu kan 45 ribu, 30 ribu.
Itu banyak sekali gitu.
Dan mereka juga pasti akan melihat kalau misalnya.
Pahitnya, naudzubillah min dzalik.
Kalaupun ada yang sakit berat gitu.
Mereka akan bisa menghitung kira-kira risk benefitnya seperti apa.
Dengan risiko kemungkinan ada gejala berat ya.
mudah mudahan jika saya meninggal ya
Kalau sudah meninggal itu sudah mungkin harus berpikir ulang gitu.
Tapi kalau misalnya sampai gejala berat, sampai masuk rumah sakit misalnya gitu kan.
Nah, tapi kalau kita bisa menyelamatkan jauh lebih banyak nyawa.
Selama itu nanti ada informed consent, Mbak.
Jadi itu harus semacam persetujuan terinformasi.
Itu kita bisa sama-sama mengambil resiko ini.
Makanya emang vaksin itu nggak bisa buru-buru betul.
Uji klinis vaksin tidak bisa dibuatkan timeline di luar kaedah sains.
Itu yang masyarakat harus pahami.
Karena saintis itu kita juga punya banyak pengalaman.
Uji klinis itu satu tahap yang memang tidak bisa buru-buru.
Kalau pembuatan benihnya, ya.
Makanya sekarang seperti pengalaman Pfizer dan Moderna.
Mereka sejak genom dari virus dipublikasi oleh China.
Dalam tempo kurang dari sebulan mereka sudah punya prototip vaksinnya.
Ini tidak bisa buru-buru.
Menjelaskan itu kepada masyarakat awam?
Ya, ini menarik ini.
Jadi kalau kita bicara sains itu.
Memang bagi masyarakat ini kayak membingungkan nih.
Karena ahli itu kan banyak banget ini.
Mau percaya sama ahli yang mana gitu.
Jadi saya nggak menyalahkan masyarakat ya.
Tapi saya ingin menjelaskan.
Saya pikir kemudian kalau ini konsensus kalau ini.
Saya yakin semua ilmuwan akan setuju.
Desain vaksin yang sekarang ini dilakukan.
Itu didesain tidak untuk melihat apakah vaksin mampu mencegah penularan.
Itu dipahami dulu.
Uji klinis vaksin itu didesain untuk mencegah kejadiannya.
Kita masih bisa tertular.
Dan kita juga mungkin masih bisa menularkan.
Tetapi diri kita tidak sakit.
Nah itu uji klinis.
Tapi pertanyaannya nih.
Itu secara minimal dari FDA kan.
Nah, di sini nanti akan ada perhitungan.
Ada perhitungan karena.
Vaksin yang sudah kita miliki sekarang.
Itu adalah program 3T dan 3M.
3T tanggung jawab pemerintah.
M tanggung jawab masyarakat.
Jadi kalaupun nggak ada vaksin nih,
Tapi masyarakat dan pemerintah sepakat.
Ada kerumunan.
Yang berkerumun ditindak tegas misalnya.
Tanpa padang bulu gitu kan.
Kalau ini dijalankan dengan baik.
Vaksinnya mungkin baru siap.
Merah putih misalnya.
Baru siap 2022 misalnya.
Karena kita sudah punya 3T dan 3M gitu.
Tapi kalau misalnya dipaksakan.
Kan masih mending daripada nggak sama sekali.
Nah, di sini ada perhitungan.
Kita harus melihat.
Yang kebal dari satu wilayah tertentu.
Jadi kalau misalnya kita punya.
Kabupaten Cimahi misalnya.
Dihitung sekitar mungkin di situ ada 1 juta orang.
Itu kalau kita ingin Cimahi itu betul-betul.
Terproteksi dengan vaksin.
Berarti sekitar 700 ribu orang itu harus kebal.
Nah, kalau ternyata nih.
Berarti kalaupun semua penduduk Cimahi kita vaksinasi,
Yang kebal kan cuma 200 ribu.
Nggak sampai 700 ribu kan?
Nah, karena cuma 200 ribu.
Padahal target 700 ribu.
Berarti kita harus melihat lagi.
Seperti apa gitu.
Nanti ada perhitungan ekonominya juga.
Perhitungan dari dampak kesehatannya.
Risikonya seperti apa.
Dan jangan lupa.
Kalaupun nanti ini ada vaksin efektif sekalipun.
Tidak berarti kita boleh menanggalkan masker.
Nah, ini juga masyarakat jangan sampai.
Karena uji klinis vaksin ini tidak didesain.
Untuk mencegah atau bisa mengetahui.
Bisa mencegah penularan atau tidak.
Jadi walaupun sudah divaksinasi.
Tetap harus menggunakan 3M.
Nah, jadi ini yang harus di
Dihitung betul itu.
Ya, ini dampaknya apa ini?
Perhitungannya seperti apa?
Dan juga jangan lupa.
Logistik biaya vaksin kan juga luar biasa loh.
Cold chain-nya seperti apa.
Terus kesiapan logistik yang lain.
Dan nanti pengukurannya juga.
Jadi ini yang harus betul-betul dilihat.
Dan ini dibandingkan dengan kalau misalnya kita genjot.
3T dan 3M secara masif juga gitu.
Nanti kan terlihat mudah-mudahan.
Perhitungannya seperti apa.
Baik, menarik sekali pesan Pak.
Ahmad tadi.
Kita tidak boleh terlena akan kehadiran vaksin.
Sambil menunggu vaksin.
Meskipun sudah ada vaksin.
Tapi tetap masyarakat menjalankan 3M.
Pemerintah juga menjalankan
T. Terima kasih Pak Ahmad Rusdan Utomo.
Ahli biologi molekuler dari Indonesian Young Scientist Forum.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.